Tujuh rumah sakit milik pemerintah Provinsi Jawa Tengah melakukan efisiensi anggaran.
Seiring keterlambatan pencairan tunggakan klaim BPJS senilai 125 miliar rupiah.
Klaim tersebut merupakan tunggakan dari bulan Oktober hingga Desember 2020.
Rumah Sakit Umum Daerah Tugurejo Semarang merupakan satu dari 7 rumah sakit milik pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Sudah 3 bulan ini, manajemen RSUD Tugurejo Semarang terpaksa melakukan efisiensi.
Seiring belum terbayarnya klaim Badan Penyelenggara Jaminan Nasional atau BPJS.
Sejak bulan Oktober hingga Desember 2018 senilai 22 miliar rupiah.
Meski efisiensi anggaran dilakukan, pihak RSUD Tugurejo tetap berkomitmen.
Memberikan pelayanan terbaik untuk masyarakat, khususnya kelas menengah ke bawah.
Total sih dari yang belum cair klaimnya itu dari bulan Oktober, November, Desember.
Semua kurang lebih.
22 M. 22. Iya. Lalu untuk menambah operasional rumah sakit? Kalau
Istilah tambal sulam sih kita nggak ada.
Cuman kita manfaatkan anggaran yang ada itu dengan cara efisiensi.
Jadi anggaran yang ada kita manfaatkan fokus untuk gaji pegawai.
Karena hampir kurang lebih 50% karyawan kita itu adalah BLD.
Jadi harus kita bayar sendiri.
Kita fokus di gaji karyawan sama pelayanan.
Untuk obat, untuk tindakan-tindakan pelayanan.
Sedangkan yang lain operasional kita lebih efisiensikan.
Penghematan penggunaan listrik, BBM.
Jadi kita efisiensi di situ.
Mungkin ada kekurangan dokumen yang harus dilengkapi lengkap sehingga balik lagi seperti itu.
Bisa jadi syarat sudah lengkap, tinggal pencairan, tapi tidak ada dana yang di BPJS ini sehingga tidak terbayarkan.
Yang terjadi kebanyakan seperti itu.
Selain RSUD Tugurejo Semarang, tunggakan klaim BPJS juga dialami 6 rumah sakit lain milik pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Yakni RSUD Muwardi Surakarta, RSUD Kelet Jepara, RSUD Margono Purwokerto, Rumah Sakit Jiwa Amino Gondo Kusumo Semarang, Rumah Sakit Jiwa Daerah Klaten, dan Rumah Sakit Jiwa Surakarta.
Tunggakan klaim BPJS di 7 rumah sakit milik Pemprov Jawa Tengah total mencapai 125 miliar rupiah.
Muwardi, terus Margono, terus apa itu si Tugurejo. Total berapa, Pak? Ada berapa? Ya sekitar.
terus apa itu sih tunggakan klaim bpjs di tujuh rumah sakit milik pm prof jawa tengah total mencapai satu ratus dua puluh lima miliar rupiah

klaim kalau enggak kan kita yang megap megap
Megap. Padahal.
padahal pelayanan masyarakat kan harus ditutamakan

Itu tidak ada terus ya. Kan nanti kan pikirkan.
tapi insya allah lah nanti di bulan ini
berharap itu bisa di

sebenarnya kan di aturan mainnya kan tiga bulan kan maksimal

Mainnya kan 3 bulan kan maksimal. Berarti ini klaim dari sejak Tahun dulu ya, tahun lalu.
Pemprov Jawa Tengah berharap tunggakan klaim bisa segera diselesaikan oleh BPJS.